Presiden Joko Widodo mengapresiasi tim Kopaska yang berhasil menemukan CVR pesawat Lion Air PK-LQP yang jatuh di perairan Karawang.
Menurut Presiden, penemuan bagian dari black box ini bisa mengungkap dan memperjelas penyebab kecelakaan pesawat yang terjadi pada Oktober lalu itu.
Sangat menghargai penemuan CVR yang ditemukan oleh Kopaska, sehingga nanti ini akan lebih memperjelas kecelakaan pesawat yang kemarin ini terjadi disebabkan oleh apa.
Kita bisa membuka, bisa terang benderang nanti kalau ini sudah ditemukan.